Kepolisian Polresta Depok, Jawa Barat menetapkan WR, guru pelaku pencabulan terhadap muridnya, sebagai tersangka.
Dari hasil penyidikan polisi, ada 13 siswa yang menjadi korban, 4 di antaranya sudah melapor.
WR, guru bahasa Inggris sebuah sekolah dasar negeri di Kota Depok, Jawa Barat ini,
Ditetapkan sebagai tersangka pencabulan terhadap sejumlah anak didiknya.
Setelah petugas Satreskrim Polresta Depok melakukan pemeriksaan terhadap tersangka dan sejumlah korban.
Dari keterangan tersangka, ada 13 siswa sekolah tempatnya mengajar yang menjadi korban pencabulan.
Empat di antaranya sudah melapor ke polisi.
Kapolresta Depok Kombes Pol Didi Sugiarto mengatakan.
Dari pengakuan tersangka, perbuatan tersebut dilakukan tidak hanya di lingkungan sekolah, namun juga di luar sekolah.
Tersangka mengakui semua perbuatannya dan berharap bantuan.
Agar perilaku menyimpangnya dapat disembuhkan.
Sementara Ketua Komnas Perlindungan Anak Aris Merdeka Sirait.
Yang sempat mendatangi pelaku mengaku prihatin dengan kasus tersebut.
Pihaknya akan berupaya melakukan pendampingan untuk menyembuhkan rasa trauma yang dialami para korban.
Dari hasil interview terhadap pelaku ini, kita perlu ada program nanti kita sebut dengan psikososial terapi bagi korban.
Dan tadi saya juga bersepakat dengan Pak Kapolres bahwa pelaku juga harus dilakukan itu.
Dalam aksinya tersangka mengiming-imingi korban dan mengancam korban jika tidak mau mengikuti keinginannya.
Tersangka dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman selama 15 tahun penjara. Muhammad Wahyudin.